Kristiani Herawati merupakan sosok penting dalam karir Susilo Bambang Yudhoyono.
Momen-momen kebersamaan pasangan yang menikah pada 1976 tersebut.
Kerap dibagikan di media sosial.
Kenangan kebersamaan keduanya menginspirasi SBY.
Untuk menulis lagu berjudul Malam Sunyi di Cipaganti.
Sementara Ani Yudhoyono juga sempat menulis ungkapan cinta kepada SBY.
Saat masih menjalani perawatan di Singapura.
Hatiku pernah tertambat dengan si dia.
Di kota kembang penuh nostalgia.
Entah sewindu atau satu dasawarsa.
Masa yang indah, masa remaja.
Kapan pun takkan ku lupa.
Hidup penuh rasa cinta.
Tapi kini kau tak seperti dulu.
Adakah zaman yang mengubahmu?
Dapatkah kembali seperti itu?
Cipaganti penyejuk hatiku.
Tapi kini kau tak seperti dulu.
Adakah zaman yang mengubahmu?
Dapatkah kembali seperti itu?
Cipaganti penyejuk hatiku.